Inilah detik-detik penyerahan empat awak Henry yang baru dibebaskan dari kelompok Abu Sayyaf.
Dilakukan oleh militer Filipina langsung di perairan Filipina Selatan.
Awak kapal dijemput dengan KRI Surabaya milik TNI Angkatan Laut Indonesia.
KRI Surabaya milik Angkatan Laut Indonesia menjemput empat awak kapal Henry di perairan Filipina Selatan pada Rabu jam 2 siang.
Empat WNI itu diserahkan militer Filipina setelah dibebaskan dari sekapan kelompok Abu Sayyaf.
Keempat awak kapal tersebut adalah Muhammad Arianto Misnan, kemudian Dede Irfan Hilmi, Samsir, dan Loren.
Mereka naik ke KRI Surabaya melalui lambung kiri kapal.
Mereka disergap Abu Sayyaf di dekat Pulau Ligitan.